Itu pasti ada yang menang, ada yang kalah.
Tadi malam saya melihat dengan semangat kerasnya, dengan perjuangan kerasnya.
Timnas U23 memang belum Iya. kemenangan.
Dan kesempatan dan peluang untuk masuk ke Olimpiade itu masih dua kali.
Di perebutan nanti juara tiganya.
Dan kalau ya kita harapkan bisa masuk, kalau enggak masih ada pertemuan lagi nanti dengan Guinea dari Afrika.
Kalau feeling saya masuk Olimpiade.
Merasa ya sedikit kecewa lah, ya, kalah oleh Uzbek.
Sebenarnya mestinya masih bisa menang itu ya. Tapi memang mungkin belum beruntung.
Artinya permainan kita masih cukup bagus.
Tapi mungkin kemarin itu apa ya, apes gitu ya.
Apes saja itu sebenarnya itu.
Tapi walaupun bagaimana, kita merasa bangga karena Garuda kita itu bisa masuk ke semifinal.
Itu prestasi yang tentu harus kita hargai ya.
Ya, oleh karena itu kita memang masih punya harapan supaya ikut di Olimpiade.
Nah, itu kalau kita keluar sebagai juara tiga.
Ya, menangkan pertandingan melawan Irak.
Jadi kita lupakan saja itu kekalahan dari Uzbek itu.
Kita kembali supaya semangat tumbuh.
Dan harus menang melawan Irak.
Supaya nanti kita bisa ikut di Olimpiade.
Walaupun sebagai juara tiga.
Oleh karena itu, pertama saya harap mereka berjuang.
Kemudian juga percaya diri.
Dan harus punya keyakinan untuk menang.
Jangan pengaruh kekalahan oleh Uzbek itu jangan sampai terbawa-bawa.
Dan kalau itu kita bisa memenangkan pertandingan.
Ini kita punya kebanggaan tersendiri.
Karena bisa masuk Olimpiade untuk pertama kali. Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,